Berada di kawasan perumahan di kawasan Bukit Dago Selatan, Kota Bandung.
Terdapat sebuah kafe yang antik.
Bangunannya masih menempati bangunan rumah zaman dulu.
Ruang-ruang di dalamnya juga ditata dengan berbagai ornamen jadul.
Seperti kaset-kaset, piringan hitam, kamera-kamera antik, foto-foto hitam putih,
Dan masih banyak lagi.
Tidak hanya suasananya, kafe yang dibuka sejak 2020 lalu ini.
Juga menawarkan menu-menu yang khas dari Kepulauan Riau.
Karena memang pemilik kafe ini berasal dari sana.
Menu yang favorit adalah nasi lemak yang dilengkapi dengan gulai ayam dan telur, juga teri balado.
Sementara untuk minumannya ada Puspa Kalamansi
Yang merupakan campuran teh bunga telang dengan kayu manis dan jeruk kalamansi.
Warnanya unik seperti rasanya.
Ada manis, asam, dan menyegarkan. Konsep awalnya tuh pingin kayak lebih homey gitu sih Kak, ini tuh karena kita memilih tempat di sini juga gitu. Awal itu lebih homey dan pingin kayak jatuhnya tuh pingin kayak main ke rumah saudara atau rumah nenek gitu ini tuh. Jadi biar kesan hangatnya tuh dapat.
Kafe dengan konsep rumah yang nyaman atau homey bisa membuat betah para pengunjung.
Untuk nongkrong bersama atau sekedar menikmati.
Setelah ini kita akan ke tempat lain yang punya suasana gak kalah asik dari tempat ini.
Yuk, ikuti saya.
Kafe lain yang menempati rumah lama terdapat di kawasan Karawitan, Turangga, Kota Bandung.
Bagian dalam kafe ini unik karena sebagian dindingnya ada yang dikelupas.
Sehingga menampilkan bata-bata sebagai desain interior.
Selain itu, ada juga dinding-dinding lain yang dipadukan dengan
Kafe yang dibuka sejak Januari 2022 lalu ini juga memiliki area outdoor yang teduh oleh pepohonan.
Untuk makanannya yang favorit ada yamin manis komplit, dimsum, dan roti coklat untuk makanan penutup.
Sementara minumannya ada cappuccino dan juga matcha atau teh hijau.
Konsepnya kita di sini jadi memanfaatkan gedung yang sudah ada.
Terus dengan konsep kayak perfect impression gitu.
Terus jadi memanfaatkan bangunan yang ada dengan lahan yang sudah ada juga gini.
Terus ada organiknya juga gitu sih.
Banyak pohon-pohon, jadi alami gitu ya, menyatu dengan alam.
Kuliner dengan konsep homey menawarkan pengalaman yang menyenangkan.
Karena kita serasa sedang berkunjung ke rumah seseorang dan bukan seperti ke sebuah kafe.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.